Kami turut berduka cita atas kematian istrimu.
Kamu harus ikhlas, Rahman.
Katakan apa yang terjadi pada istriku.
Apa yang terjadi pada istriku?
Siapa yang sudah membunuh istriku, Kakang?
Siapa yang sudah membunuh putri hamba, Kakang?
Jagalah anak dan istrimu dengan baik, Rahma.
Marabaya sedang mengintai mereka.
Pasti kamu yang sudah membunuh istriku.
Kamu yang sudah mencelakai istriku.
Biarkan dia meluapkan emosinya. Dasar pembunuh.
Yes.
Kenapa kamu membunuh istriku?
Kenapa kamu melakukan ini padaku, Ardi?
Bukan aku yang membunuh istrimu.
Mak Lampir. Mak Lampir? Siapa Mak Lampir? Musuh masa lalu Ki Ageng Prayogo.
Dia bangkit dari kematiannya untuk membalas dendamnya.
Kamu tidak pernah mengindahkan.
Kami turut berduka cita atas kematian istrimu.
Kamu harus ikhlas, Rahman.
Setiap jiwa yang hidup semuanya pasti akan mati.
Kamu harus siap.
Kalau istrimu sekarang berada di tempat yang terbaik.
Hamba hanya minta keadilan, Kanjeng.
Pembunuh istri hamba dihukum seberat-beratnya.
Kami tidak akan pernah membiarkan pembunuh itu berkeliaran.
Secepatnya, kami akan menangkapnya dan berikan hukuman yang paling berat.
Terima kasih banyak, Kanjeng.
Aku tidak akan mungkin bisa hidup tenang.
Sebelum aku bisa membalaskan dendamku padamu.
Kamu kenapa Mak Lampir?
Sepertinya kamu terluka parah.
Jangan banyak bicara.
Cepat kau habisi Bidara.
Dia terlalu banyak ikut campur urusanku.
Aku tidak mau berurusan dengan wanita itu.
Berani melawan perintahku.
Aku akan menuruti perintahmu, Mak.
terima kasih malambe
Cepat habisi dia sekarang.
Atau aku yang akan menghabisimu.
Apa yang terjadi padaku?
Kenapa tubuhku lemah begini?
ada teman mata
Aku
Aku akan menang.